Satu tersangka baru yang ditetapkan polisi ialah adik pelaku.
Dalam kasus ini, adik pelaku berperan membantu membuang koper yang berisi jenazah korban ke Kalimalang.
Dari penyidikan polisi, sebelum membuang jenazah korban, pelaku sempat menjemput adiknya.
Untuk membantunya memindahkan jasad korban hingga membuangnya.
Di mana tersangka kedua ini merupakan adik dari tersangka pertama.
Kemudian setelah sampai di Bitung, Tangerang, mereka pindah mobil.
Menggunakan mobil rental yang sudah dihubungi sebelumnya.
Untuk membawa.
Kedua tersangka kembali menuju ke Bandung.
Terkait kasus pembunuhan yang melibatkan suaminya,
Istri pelaku pembunuhan mengajukan permohonan pembatalan pesta pernikahan ke pengelola gedung.
Permintaan pembatalan disampaikan istri pelaku melalui wedding organizer pada 2 Mei kemarin.
Sudah dilunasi sejak minggu lalu.
Akibat pembatalan ini, dekorasi yang perlahan sudah mulai terpasang di gedung.